Intensitas hujan tinggi sepanjang Kamis 28 Januari 2022.
Mengakibatkan sejumlah wilayah di Pandeglang, Banten terdampak banjir.
Salah satunya di Desa Suryanen, Kecamatan Patia, Banten.
Banjir mengakibatkan 518 keluarga di desa ini terdampak banjir.
Air yang merendam ratusan rumah warga ini diakibatkan luapan air Sungai Cilemer.
Warga menyebut banjir sudah berlangsung 2 hari akibat intensitas hujan tinggi selama 3 hari berturut-turut. Tapi banjir kayak gini, 2 hari 2 malam. Nggak ada kemarin. Itu kemarin hujan berapa hari sih? Sampai banjir kayak gini berapa hari? 3 hari 3 malam itu. Baru banjir ya? Iya, banjir. Ini banjir berlangsung selama 2 hari. Berlangsung selama 2 hari. Kang, ini ada luapan dari sungai juga ya? Iya, sungai. Sungai apa, Kang?
Sementara itu pihak desa mengaku sudah melakukan pendataan jumlah warga yang terdampak banjir.
Lokasi sementara untuk warga mengungsi ada di sekitar kantor desa setempat.
Air kan sekarang penuh di sungai, airnya meluap ke perkampungan.
Berapa rumah Pak di Desa Suranadi?
Di Cirendeu kurang lebih itu 518 dari 17 RT dan 3 RW.
Rata-rata itu berapa sentimeter?
Bervariatif dari mulai 30 cm sampai paling tertinggi kurang lebih 1 meteran.
Meskipun banjir masih terus merendam, sejumlah warga memilih tidak mengungsi.
Demi berjaga di rumah sambil berharap air cepat surut.
Adi Mazda, Pandeglang, Banten.